Apa yang selama ini aku takutkan.
Ternyata menjadi kenyataan.
Permisi, mari kita berangkat, Bu.
Stop, jangan masuk dulu.
Kamu udah cuci tangan belum?
Ya ampun, tuh pakai masker yang bener dong.
Sini Ibu semprot dulu.
Langsung mandi ya.
Taruh bajunya di ember terpisah.
Ingat pesan ibu.
Agar selalu memakai masker.
Dan mencuci tangan.
Jaga dirimu baik-baik ya, Nak.